Baru sekali ngadon pakai bor.
Ya Allah, panas.
Tahu goreng, tempe goreng.
Nah, siapa yang belum pernah menyantap kudapan yang satu ini?
Pasti sudah kan?
Harganya yang tergolong murah membuat salah satu kudapan favorit warga plus 62 ini begitu mudah ditemui.
Meski tidak jarang dianggap usaha yang sebelah mata.
Wits, tapi jangan salah, omsetnya fantastis, bisa mencapai jutaan rupiah setiap hari.
Nggak percaya? Nih salah satunya.
Gorengan Haji Rustaman yang ada di sekitar kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Buat saya pribadi, makan gorengan itu bisa jadi cemilan yang kalau nunda lapar juga bisa.
Kalau mau iseng juga bisa.
Apakah mudah menjadi seorang pengusaha gorengan?
5 menit, dekat-dekat sini aja udah panasnya pol.
Tapi kita akan lihat seperti apa.
Sibuknya jadi seorang pengusaha gorengan.
Pertama-tama kita belanja bahan-bahan dulu.
Dan beberapa bahan lain.
Penjual gorengan di sini tidak memiliki waktu pasti kapan harus berbelanja.
Sudah habis? Ya beli lagi.
Selain di Pasar Induk Kramat Jati, kalau kurang langsung buru-buru belanja di sekitar Pasar Ciracas, Jakarta Timur.
Dalam sehari, tempat ini bisa menjual 6.000 sampai 8.000 potong gorengan.
Jadi beli bahannya jangan sedikit ya.
Kalau ini tahunya kita beli langsung dari
Saya diminta.
saya dimintanya bu saya ember dulu
Karena bapaknya kayaknya tahu deh kalau angkat banyak-banyak nanti tumpah.
Dalam sehari, tempat ini bisa menghabiskan sampai 10 jerigen tahu.
Lanjut kita ambil pisang yang telah dipesan.
Setiap segmen Sehari Menjadi tuh punya keunikannya masing-masing.
Tapi kalau yang gorengan ini panas dan berat itu sudah pasti.
Walau sebagian besar bahan-bahan dikirim oleh penjual di pasar Ciracas ke tempat penggorengan.
Beberapa harus diambil sendiri.
Oke, setelah seluruh bahan lengkap, kita langsung ke dapur.
Pertama, cireng atau aci yang digoreng.
Bahannya tepung sagu, ketumbar, bawang putih, bawang merah, garam dan penyedap rasa.
Setelah tepung sagu dituang air panas, waktunya mencetak cireng.
Tapi cetaknya manual ya, pakai tangan.
Mencampur cireng jangan terlalu kalis.
Bagian yang masih keras justru baik untuk menciptakan rasa keras saat dimakan.
Cireng sudah selesai, lanjut ubi.
Ya, selain tempe dan tahu, ubi jadi salah satu yang laris manis diborong pembeli.
Buang bagian yang berwarna hitam agar gorengan tidak pahit.
Potongnya juga jangan kekecilan, nanti dikomplain.
Tapi kalau sudah terlanjur terpotong, bisa diakali kok.
Kecilan ya, oke.
Dari ukuran biasa, ini yang normal.
Terus caranya gimana? Pakai pinggiran lain.
Kalau kata abangnya disambung ya.
Ntar kan digoreng dikasihin tepung jadi satu kan nggak kelihatan.
Yang penting jangan sampai terlalu kecil.
Karena di sini memang itu.
Kalau kekecilan nanti dikomplain.
Ini yang sambungan, ini yang biasa.
Motong ubi aja ada rumusnya.
Kalau pisang jenis lain, bisa.
Tapi akan terlalu lembek dan minyak hasil penggorengan akan menyerap terlalu banyak.
Dalam sehari setidaknya 6 tandan pisang ludes diborong pembeli.
Biasa kalau saya goreng di rumah nih, misalkan pisangnya miring begini ya udah saya ikutin.
Tapi di sini nggak boleh ya.
Harus dibikin lurus.
Jadi ditekan, nggak apa-apa.
Dia nanti akan ngikutin pergerakan tangan.
Yang penting hati-hati jangan sampai dia patah.
Udah agak lurus.
Pasti dia benar-benar lurus.
Dari bengkok jadi lurus.
Bukan sulap, bukan sihir.
Tapi harus tegak seperti ini.
Tapi kalau kena tepung digoreng hasilnya jadi bagus dan terlihat lebih besar juga.
Sebelum menggoreng, siapkan adonan.
Ada tepung beras, sagu, dan tepung terigu.
Nah, ini yang unik nih.
Mengaduknya nggak pakai mixer.
Saya liputan perkulineran lah ya bahasanya.
Baru sekali ngadon pakai bor.
Karena dalam sehari bapaknya bisa ngabisin sekitar 4 karung adonan.
Kalau pakai mixer yang konvensional kata abangnya paling sebulan ya bang?
Sebulan 2 bulan udah rusak.
Kalau pakai ini bisa tahunan.
Keren juga ya.
Ada motor.
Ini udah mau kalis ya.
Untuk adonan, pastikan tercampur rata agar tidak menggumpal dan membuat gorengan alot atau keras.
Lanjut kita goreng.
Ya Allah, panas.
tapi tau lu
Wadah penirisan yang kecil membuat tempe harus ditiriskan vertikal.
Gunanya agar menampung lebih banyak tempe goreng dalam satu waktu bersamaan.
Satu kuali bisa menggoreng sampai 60 potong tempe secara bersamaan.
Oh iya, bersihkan tepung sisa adonan di penggorengan agar tidak menempel dan membuat gorengan selanjutnya gosong.
Tepung gorengan selanjutnya akan dikumpulkan untuk menjadi pelet ikan.
Lanjut menggoreng pisang.
Tips pertama, jangan ditirisin, langsung dicelup aja biar tetap ada rasa crispy dari si adonannya.
Yang kedua, ketika dinaro, tangan kanan langsung siap-siap ngedorong karena dia pasti akan ngumpul nanti.
Kalau menggoreng banyak tuh harus kayak gini, tangan kiri gerak, tangan kanan gerak.
Bener gini Bang ya? Ini jangan ditirisin, jangan dilempar.
Ngetes 2 3 berhasil langsung.
Jangan lupa sesekali dibalik agar matangnya merata.
Pengalaman saya jadi tukang gorengan kelihatan lah ya dari muka.
Hati-hati jangan sampai minyak tumpah ya. Selain rugi, minyak bisa saja tumpah dan mengenai kita atau pelanggan.
Gorengan yang telah matang sebisa mungkin jangan langsung disajikan kepada pelanggan.
Tiriskan dulu setidaknya 15 menit agar kandungan minyak dalam penggorengan tidak terlalu banyak. Ya.
Semakin sore, pembeli yang datang semakin ramai.
Dan jangan sampai nih ada jenis gorengan yang kosong terlalu lama.
Aduh, ini rezeki tidak terkira.
Ini karena jualannya di pasar, sebelahnya suka jualan yang lain kan.
Ini kelapa gorengan, air kelapa dingin.
Bakwan juga jadi salah satu gorengan yang selalu ludes.
Sebisa mungkin jangan menggoreng adonan yang telah dibuat sehari sebelumnya karena hasil akan kurang mengembang.
Oh iya, saat menggoreng jangan langsung diaduk ya, karena adonan masih sangat lembek dan mudah hancur.
Sekarang waktunya saya lanjut membantu di bagian depan.
Setidaknya 500 pembeli akan datang setiap hari.
Selain ukuran, tempat yang strategis di kawasan pasar Ciracas ini membuat gorengan laris manis diserbu pembeli.
Ya murah, ya enak, itu aja sih.
Terus kalau beli ya kadang dikasih lebih.
Gorengannya juga gede-gede, murah lagi.
Buka sejak tahun 1998, tempat ini mampu mengantongi hingga jutaan rupiah setiap hari.
Omset sekarang paling 7 jutaan per hari.
Ya, ini gorengannya gede tapi.
Untungnya tipis tapi habisnya itu bisa banyak.
Kalau berada di bagian depan, nih kecepatan menjadi kunci.
Jangan sampai pembeli menunggu karena bisa menyebabkan kemacetan.
Maklum, penjual gorengan ini berada di kawasan pasar yang tergolong ramai.
Buat pecinta gorengan, ingat asupan per hari harus dijaga.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia mencatat batas konsumsi lemak minyak sekitar 70 gram atau setara
Sendok makan.
Buat Anda yang suka makan gorengan, ada beberapa tips biar nggak terlalu banyak kemakan minyaknya nih ya.
Yang pertama, kalau bisa jangan yang masih dalam kondisi terlalu panas ya.
Bukan karena panasnya, tapi biasanya kalau yang masih baru mateng, minyaknya masih banyak dan menetes-netesnya.
Kedua, bisa pakai tisu yang menyerap minyak.
Jadi sebelum dimakan tuh, nah tuh.
Sampai minyaknya tuh lebih banyak yang terserap ke si tisunya.
Baru kita bisa konsumsi ini.
Dan ada alasannya.
Mengapa kita harus membatasi jumlah konsumsi gorengan setiap harinya?
Ini dia jawabannya.
Lemak jenuh ini banyak sekali menyebabkan efek yang tidak menguntungkan untuk kesehatan kita.
Nggak menguntungkan untuk apa?
Yang paling sering adalah penyakit jantung dan pembuluh darah.
Yang kedua, lemak itu sendiri kalorinya besar.
Dalam satu bahan makanan itu, satu potong pisang kepok yang digoreng.
Itu bisa menyerap minyak bisa kira-kira 1 sampai 2 sendok makan.
Nah, sudah tahu kan?
Tertarik nih jadi pengusaha gorengan?
Tapi kalau mau jadi penikmat gorengan,
Jangan sampai kebablasan ya.
Nanti malah bisa menumpuk penyakit.
Sampai jumpa di episode berikutnya.
Rian Fernando, Di Agung Yuldiarto, Jakarta.